Bangunan yang terdampak tanah retak tersebut terdiri dari 14 rumah penduduk.
Satu masjid dan satu sekolah dasar di Desa Melis, Kecamatan Gandusari, Kabupaten Trenggalek.
Selain itu, retakan di beberapa rumah penduduk juga terus menjalar.
Dari laporan kemarin kita laporkan 15, ternyata sekarang ada 16.
Itu terdiri dari 14 rumah penduduk, 2 fasilitas umum, 1 SD Negeri Melis, sama 1 masjid.
Kondisinya sama, jadi keretakan-keretakan ada tambahan lagi.
Selain bangunan rumah warga, kerusakan juga terjadi pada SD Negeri Melis.
Di sekolah ini tiga ruang kelas mengalami retak pada dinding dan lantai.
Terkait kondisi ini, Dinas Pendidikan setempat merekomendasikan untuk pengosongan dan tidak digunakan untuk proses belajar mengajar.
Ada 3 lokal yang paling parah.
Kondisinya memang ya kalau menurut saya juga mengkhawatirkan.
Jadi lebih baik itu memang tidak di.
Gunakan dulu untuk proses belajar mengajar.
Terkait kondisi retakan tanah ini, pemerintah daerah mengambil beberapa langkah strategis.
Kita tutup semua bongkahan-bongkahan untuk mengantisipasi bongkahan yang lebih besar karena air bisa masuk ke dalam.
Terus kemudian kedua kita bantu rehabilitasi untuk rumah-rumah yang parah, khususnya yang punya resiko tinggi jika masih dihuni.
Kemudian jangka menengahnya adalah kita lakukan pemetaan potensi bahaya.
BPBD juga merencanakan memasang early warning system sebagai tanda peringatan bagi masyarakat terdampak.
Fadli Ramawan, Trenggalek, Jawa Timur.